Begitu dari azabnya. Nggak mungkin. Nggak ada yang gratis di hadapan Allah.
Sudah, Pak Haji, tenang. Lu berbuat baik biar kate segede.
Nasi pun Allah pasti balas. Begitu juga kalau lu berbuat jahat, Allah pasti balas. Tarmizi, kita kan kemarin mau minta makanan ya. Kenapa jadi diceramahin? Iya, kuping ane jadi gatel. Ayo cabut ah. Assalamualaikum.
Udah, Ji. Mereka nggak usah dipikirin.
Oh, mereka ke sini.
Soal itu sih, soal apa, pesantren kilat gitu.
Tapi ya sekarang ini pandangan emak terhadap si Ramadi ini.
Gimana ya, beda gitu.
Maksud emak apa sih?
Dengan besar hati ya.
Mak ngakuin kalau si Ramadi.
Itu ternyata anaknya tuh baik, sopan.
Aduh, halus sekali ya orangnya.
Oh, jadi sekarang Marido, Rumana sama Rahmadi itu.
Gue bilang begitu, memang orangnya begitu.
Supaya lu tuh juga semangat buat dapetin si Rumana.
Jangan sampai si Rumana itu.
Tertarik sama si Ramadi.
Soalnya gini, dia itu kan hampir tiap hari tuh ketemu tuh.
Tiap hari dong dia pasti ngeliat si Ramadi itu orangnya baik.
Halus budi pekertinya.
Aduh, pokoknya aduh bisa tergiur deh.
Bener deh kalau lu kagak kenceng-kenceng nih.
Buat dapetin si Romana, tahu deh.
Kok kayaknya seru banget sih?
Gimana tuh tadi jumlahnya berapa?
Iya, Mak.
Pak, tadi berapa ya? Aduh.
Udah, gue ke toilet dulu ya.

Thank you.
Pok, saya kamar dulu ya.
Rum, aku senang banget punya teman seperti kamu.
Kamu udah cantik, baik, soleha, sabar lagi.
Mbak Rere itu orangnya terlalu banyak muji.
Mbak Rere juga cantik, baik lagi.
Sepertinya kamu lebih disukain sama emak daripada aku.
Apa hubungannya Rum sama emak?
Jadi gini, Rum.
kalau aku amati
Kalau aku amati.
Belum apa-apa, Emak udah tutup pintu buat aku.
Kalau aku datang ke rumah.
Sepertinya emak kurang suka dengan kehadiran aku di
Itu.
Gak tahu ya Rum, ini pikiran aku aja ya.
Semoga aku.

Tapi.
tapi jujur aja ini sangat mengganggu pikiran aku rum
Om.
Kamu mau gak bantuin aku supaya bisa meluluhkan hatinya?

Jadi ini niat Mbak Rere sebenarnya ngajakin Rum berbuka bersama.
Jadi gimana, Rum?
Kalau menurut Rum sih.
Kenapa Mbak Rere nggak ikut aja programnya?

Ya siapa tahu aja dari situ Mbak Rere sama Emak bisa jadi dekat.
Wah, itu ide yang bagus banget, Rum.
Terus itu kapan acaranya?
Pembukaannya sih insya Allah besok, Mbak.
Oke, kalau gitu insya Allah aku hadir ya.
Nah, Pok, tempe sama tahunya udah ada. Taruh mana?
Eh.
udah siap nih tinggal kita makan
Makan. Dia makan.
Belum juga beduk.
Oh, belum ya?
Ada pembantu baru.
Rumah.
Tumben, biasanya kan Joni yang bawain.

Nanti juga yang makan sama saya.
Lama. Emang si.
Si Joni belum kelihatan nih.
Sampai sekarang batang hidungnya.
Tuh anak mana sih?
Udah mau beduk masih ngayap aja.
Bukan, gue takut ada apa-apa ya.
Oh, belum ada beli juga ya?
Kayaknya dugaan Mang Ojo teh betul.
Kalau tidak ada yang melarang.
Atau yang nakut-nakutin.
Kagak mungkin pembeli itu nggak datang kemari.
Ini tuh namanya sabotase, Lela.
Awalnya Ella kagak punya pikiran yang kayak Mang Ojo.
Tapi kalau lihat kondisi saat ini.
Gak jadi punya pikiran yang sama kayak Mang Ojo.
Aduh, ini teh kolak, lontong, comro.
bisa apa sih kalau gak ada yang beli
Mau beli apa nih? Kolak atau lontong isi atau combro?
Kita bukan mau beli, Mang Ojo.
Tapi kita mau minta, boleh kan?
Ini teh dagangan, Mali.
Bang Ojo, dagangan kalau ada yang beli.
Tapi kalau kagak ada yang beli, gimana dong?
Kita jamin, nih dagangan kagak bakalan ada yang beli.
Daripada basi, mendingan kasih ke kita.
Kita lagi lapar, Mang Ojo.
Eh, daripada gue bagiin ke lo.
Mendingan gue sama keluarga gue ngider nih keliling kampung.
Nyari yang berhak nerimanya.
Ya, Pak Haji segitunya.
Ji, menurut kita nih, kenapa warung haji ini sepi?
Kalau aja Pak Haji mau bayarin kita berdua nih.
Kita siap mulihin nama baik Pak Haji di kampung ini.
Tapi Ji, kagak ada yang gratis.
Semua ada. Nih, ada fulus.
Semua mulus, Ji.
Gue gak perlu bantuan lo.
Kenapa jadi diceramahin? Iya, kuping aneh jadi gatel. Ayo cepet ah. Assalamualaikum. Salam. Udah, Ji, mereka nggak usah dipikirin. Iya, Mang. Tadi saya
Saya kemarin nih mau beli sengaja buat buka puasa di sini sama Badar ya.
Tadinya sih saya mau buka puasa sampai korma menurut hukum Rasul ya. Berhubung.
Kormanya nggak ada, aneh aja dah.
Masa penglaris minta gratis ya? Enggak lagi, gila kalau begitu caranya mah.
Barangnya habis, modalnya juga tiris ntar lu, Ji. Bayar, Bar.
Kolak dua sama bihun, bihun. Eh, mie, mie, mie, mie. Tahu, tahu. Tahu boleh. Ada.
Aja sama Kak Tika. Iya dong. Makin lebar aja pinggangnya kalau makan tahu. Jadi berapa?
Ji semuanya Ji. Dan nggak usah gua anggap hari ini gua nggak punya rezeki.

udah pulang deh
Ya udahlah. Kita ambil yang
Gak suka. Tapi.
ambil aja bungkus deh
Di rumah.
terima kasih ji
Kolak.